Semua kelakuan Pak Jarod, Bu, sama Pak Sony. Kita telah ditipu, Bu.
Sekarang kita kasih tahu suku biru, Bu.
Ayo Bu, cepetan Bu.
Heru, akhirnya kamu pulang juga.
Rimah, kenalin, ini ibuku.
Ibu, kenalin itu Rima, temen aku di sini.
Aku ingin berbicara dengan kepala suku.
Kepala suku, ada yang mau bicara.
Kepala suku, saya sudah datang.
Maaf, saya membawa ibu saya karena terpaksa.
Saya ke sini membawa kabar buruk.
Warga kami ingin menyerbu kampung biru ini.
Mereka semua akan mengusir kalian dan menghancurkan kampung ini.
Saya harap kepala suku bersiap-siap untuk menghadapi mereka.
Serang. Dan diusir.

aku tahu suku
Kamu adalah mata-mata dari kamu sendiri.
Kalian sengaja ingin mengusir kami.
Kepala suku, itu tidak benar.
Saya ingin memberitahu kalian supaya kalian bersiap-siap.
Aku tidak percaya.
Kamu sudah mengkhianati kami.
Kepala suku, tolong percaya anak saya.
Dia berkata yang sebenarnya.
Siapa kamu? Kamu.

Pergi dari sini.
Lempar menjadi seorang petani.
Kepala suku, tolong percaya kepada saya, Pak.
Suku. Rima, kamu percayakan sama aku?
Aku gak mau punya saudara pengkhianat kayak kamu.

Mana pohon?
Pak Jarod, bagaimana kalau kita tebang beberapa pohon aja, Pak?
Sepertinya itu.
Itu, Pak, pohonnya. Besar sekali.
Pasti ini pohon yang banyak emasnya.
Ayo, kita tebang sekarang.
Siapa mereka itu?
Kenapa mereka berada di pohon kesembuhan?
Ayo tebang, tebang itu pohon. Sekali. Mereka ingin menebang pohon kesembuhan.

tembak ini keras sekali
Ini bukan waktu biasa nih.
Hah? Benda apa itu?
Aku harus memberitahu kepada kelasku.
Eh, jangan.
Hei, kejar, kejar dia.
Kita cari bapak aja.
Siapa tahu Bapak bisa bantuin kita.
Kamu benar-benar pernah ketemu Bapak di sini?
Pak, kita berdua diusir, Pak, dari kampung Suku Biru.
Kata mereka kami berdua itu mata-mata.
Pokoknya sekarang kalian nggak boleh jauh-jauh dariku ya.
Kalian harus jaga-jaga.
Maaf, Kepala Suku yang mulia.
Ini adalah keluarga saya.
Izinkanlah saya sebagai jaminannya.
Kalau memang benar mereka ini adalah seorang pengkhianat.
Kamu sebagai jaminan atas kedua orang ini.
Kalau memang mereka benar-benar mata-mata.
Akan kami hukum.
Kepala suku.
apa yang terjadi
Warga kampung itu mulai menebang pohon kesembuhan.
Dan membawa benda yang besar dan bersuara bising.
Kepala suku, mereka membawa traktor.
Mereka akan menghancurkan pohon kesembuhan.
Mereka akan melakukan apa pun untuk mencapai tujuannya.
Saya harap semuanya harus kabur dari sini.
Jangan anggap enteng suku kami, Heru.
Mereka tidak akan dengan mudah menghancurkan kamu.
Kami bisa jadi pahlawan. Aku tidak bohong. Mereka akan menghancurkan kampung ini. Diam kamu. Kepala suku, tolonglah percaya.
Mereka.
Aku
Bu, ayo cepet, Pak.